Korban penembakan yang dilakukan mantan Wakapolres Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Akhirnya dibawa ke kampung halamannya di Asahan, Sumatera Utara.
Jenazah Jumingan tiba Kamis malam di Perumbun atas Desa Teladan Asahan.
Sejumlah personel polisi dan ratusan warga memadati rumah duka.
Untuk menyambut kedatangan jenazah korban penembakan.
Yang dilakukan oknum perwira menengah Polri, Kompol F tersebut.
Jenazah langsung disolatkan dan dimakamkan di area pemakaman umum.
Tidak jauh dari rumah duka.
Tewasnya Jumingan berawal saat kehadiran Kompol F ke rumah korban.
Di Jalan Tirtosari, Medan Tembung, Deli Serdang, Rabu malam.
Kompol F yang merupakan kakak ipar korban tiba-tiba langsung menembakkan senjatanya ke arah Jumingan.
Bapak satu anak tersebut tewas dengan 6 luka tembak yang bersarang di tubuhnya.
Kapolda Sumatera Utara Irjen Polisi Paulus Waterpauw.
Dalam keterangan persnya di Mapolda Sumut Kamis sore,
Mengatakan mantan Kasat Reskrim Polresta Medan.
Kini sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Nah, itu yang tiba-tiba ini yang kita maksudkan.
Apa sebenarnya yang membuat tiba-tiba bisa terjadi seperti itu?
Wong datangnya juga baik, diterima baik, kemudian keadaan juga niatnya juga baik.
Karena menyambangi atau menjenguk ibu yang sedang sakit.
Tapi kok tiba-tiba terjadi seperti itu dan dalam keluarga sendiri.
Kasus penembakan ini ditangani oleh kepolisian daerah Sumatera Utara.